Selanjutnya untuk memaknai undangan makan siang.
Presiden Joko Widodo bersama tiga bakal calon presiden.
Anies Baswedan, Ganjar Pranowo, dan juga Prabowo Subianto.
Kita akan membahas hal ini dengan Ujang Komarudin.
Pengamat politik Universitas Al Azhar Indonesia.
Selamat siang, Mas Ujang.
Aku kontakan sama Tika dulu ya.
Selamat siang, Mas Ujang.
Selamat siang, Mbak Caca.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mas Ujang, ada undangan nih.
Semua bakal calon presiden ini diundang makan siang hari ini.
Apakah ini untuk meredam isu adanya dukungan terhadap salah satu bakal calon?
Atau ada makna lain di luar ini?
Ya, ada dua kemungkinan.
Pertama, ya sangat deras ya kritikan ke Pak Jokowi.
Soal dianggap tidak netral.
Soal keberpihakan kepada.
Kubu tertentu.
Maka ya dalam konteks menjawabnya ya dengan pertemuan makan siang saat ini.
Artinya Pak Jokowi membantah tuduhan tuduhan itu.
Yang kedua, saya meyakini gitu bahwa ini ada pertemuan yang bagus ya, yang positif.
Yang diinisiasi oleh Presiden.
Apa namanya, untuk membuktikan bahwa sejatinya perbedaan apa pun terkait dengan dukungan.
Itu tidak membuat pilpres apa namanya menjadi tidak bersatu gitu.
Nah, ini penting kenapa catatan demokrasi kita ke depan.
Bahwa sekencang apa pun perbedaan tadi.
Maka sejatinya untuk mempersatukan.
Bukan untuk memperpecah suasana atau katakanlah menjadi kita terbelah.
Kita punya pengalaman 2019 yang lalu.
Ada dua kubu, dua poros yang.
Kita juga sampai hari ini luka polarisasi masih terjadi.
Oleh karena itu belajar dari pengalaman 2019 yang lalu.
Maka ketika tiga poros ada, ketika ada tiga bakal capres yang sudah mendaftar ke KPU.
Maka dalam konteks pertemuan makan siang ini.
Saya melihatnya ya bisa jadi selain santai gitu makan siang.
Ya membangun komitmen bahwa ke depan Pilpres 2024 harus dilakukan secara aman, damai, dan tertib.
Karena kalau tidak ada komitmen ya bisa jadi di depan layar oke-oke saja.
Tapi di belakang layar saling serang, saling gebuk, saling fitnah, saling tebar hoax.
Ini yang tidak boleh kita lakukan.
Oleh karena itu saya melihat apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Tadi selain untuk membantah ya tuduhan netralitas.
Lalu juga ya ingin membuktikan kepada publik bahwa sejatinya ya Pak Jokowi ingin membuat legacy.
dan pemilu dua ribu dua puluh empat itu ya saya lakukan
Ada di bawah kepemimpinan dia dipastikan berjalan dengan aman, damai dan tertib, apa namanya, menjadi tugas Pak Presiden seperti itu.
Apakah kemudian hal ini justru bisa dipersepsikan, diasumsikan adanya cawe-cawe terhadap ketiga bakal calon presiden ini?
Melihat bagaimana latar belakang atau sejarah, apakah presiden-presiden sebelumnya, kita sebut saja mungkin SBY, pernah melakukan hal ini kah di 2014 atau presiden sebelum SBY, Mas?
Ya memang Pak SBY lebih soft ya, lebih halus dalam konteks posisi di tengah gitu.
Ya bagaimanapun kan besannya yang maju ketika itu ya menjadi bakal calon wakil presiden yaitu Pak Hatta Rajasa.
Tapi memang di masa yang lalu, di masa Pak SBY tidak terlalu kelihatan gitu soal keberpihakan, maka Pak SBY dianggap di tengah, dianggap netral. Nah, dalam

Menjadi cawapresnya, dukungan itu mengarah kepada Pak Jokowi dipersepsikan mendukung Prabowo Gibran. Nah, dalam konteks itu pula.
Maka lawan-lawan politik termasuk publik gitu ya mempertanyakan apakah Pak Jokowi apa namanya tadi, apakah cawe-cawe atau tidak.
Saya melihat ini sangat positif, sangat bagus untuk melihat Indonesia ke depan ya.
Terlepas nanti Pak Jokowi memihak atau tidak sebagai warga negara, sudah saya jelaskan sejak beberapa tahun yang lalu, boleh mendukung mendukung.
Yang tidak boleh adalah menggunakan struktur infrastruktur negara untuk kepentingan pemenangan.
Itu yang tidak boleh.
Tetapi sebagai warga negara silahkan dukung mendukung.
Dan itu tidak dilarang dalam konstitusi.
Tetapi sebagai presiden punya kekuatan yang penuh ya untuk bisa mendukung mendukung.
Lalu misalkan menggunakan fasilitas negara itu yang tidak boleh.
Oleh karena itu saya melihat ya dalam konteks makan siang hari ini saya melihatnya sesuatu yang positif.
Sesuatu yang bagus yang diawali oleh Pak Jokowi ya untuk menata Indonesia ke depan.
Selama ini tuduhan-tuduhan yang deras terkait netralitas yang dianggap Pak Jokowi tidak netral, yang
Anggap Pak Jokowi bermain di kubu tertentu.
Ya, ketika misalkan dipertemukan dalam sebuah makan siang di Istana Negara, ini saya melihatnya bahwa ada titik cerah.
Bahwa selama ini beda kubu, beda poros, beda dukungan, bukan untuk saling baku hantam.
Tapi untuk mempersatukan.
Itu yang harus kita jaga.
Jadi dari sisi keetisan ini, Mas Ujang, jadi dari sisi keetisan ini tidak bisa kemudian dilihat secara negatif.
Walaupun pertemuan tersebut dilakukan di Istana Negara ya, Mas? Ya, saya
ya saya melihatnya sesuatu yang bagus ya
Karena mereka kan calon pemimpin bangsa semuanya.
Baik Pak Prabowo, Pak Ganjar, dan Pak Anies.
Itu kan calon pemimpin siapa pun yang terpilih.
Artinya hawa hawa kekuasaan, hawa hawa istana itu ya biasa apa namanya mengiringi langkah gerak mereka begitu.
Jadi kalau seandainya Pak Jokowi mengundangnya di Istana Negara.
Saya sih melihatnya sesuatu yang tidak ada apa namanya, sesuatu yang baik saja.
Dan saya melihat, saya sih gini, apa pun yang dilakukan oleh capres tersebut ya, ketika capres.
Ketika memenuhi undangan presiden, artinya ada komitmen kebersamaan.
Adanya ada komitmen untuk bisa membangun bangsa apa namanya bersama-sama walaupun beda kubu.
Ini kan soal kontestasi, pasti ada yang berbeda.
Pasti apa namanya ada yang kalah dan ada yang menang.
Nah, dalam konteks itu maka saya melihat pertemuan ini menjadi, menurut saya, tradisi yang mestinya ke depan dijaga oleh presiden berikutnya.
Bahwa dalam konteks apa pun, sekencang apa pun pertarungannya, semua bisa dipertemukan.
Bisa dipersatukan dalam sebuah meja makan.
Ini yang harus kita jaga gitu loh.
Kalau dalam perspektif negatif, saya tidak mau ya.
Mengompor-ngompori persoalan negatif pilpres kali ini.
Kita ingin pilpres ke depan sejuk, aman, damai, tertib, sehingga kita bisa menghasilkan pemimpin yang berkualitas dengan demokrasi yang berkualitas pula.
Dan perspektif cawe-cawenya sebenarnya bisa dilihat dari perspektif positif yang seperti tadi Mas Ujang katakan bahwa Presiden Jokowi ingin memastikan.
Kebijakan-kebijakan ataupun program-program yang baik ini akan dilanjutkan oleh siapa pun yang menang nanti.
Seperti itu ya, Mas?
Ya, walaupun memang ada dua kubu katakanlah ya.
Ada kubu perubahan, ada kubu apa namanya keberlanjutan.
Nah, dalam konteks pertemuan siang hari ini di makan siang di Istana Negara itu melebur menjadi satu.
Ya Pak Anies pun walaupun slogannya perubahan, tapi kan sudah dijelaskan juga oleh Pak Anies dan tim suksesnya bahwa mereka juga ingin melanjutkan pemerintahan Pak Jokowi yang baik, yang bagus, yang tidak baik.
dan itu juga adalah hal yang harus kita lakukan
Itu. Artinya saya melihat.
Ada pikiran.

Untuk bisa membangun Indonesia gitu dengan rasionalitas, dengan permasalahan-permasalahan yang kompleks untuk bisa dicarikan solusinya.
Karena kita bukan hanya berbicara soal figur capresnya saja.
Tapi kita ini bicara Indonesia ke depan dalam 5 tahun, 10 tahun, bahkan 20 tahun ke depan.
Terbaik untuk bangsa Indonesia.
Oleh karena itu yang muncul, yang hadir hari ini adalah putra-putra terbaik.
Dan dalam konteks saya melihatnya cawe cawe Pak Jokowi dalam hal ini yang positif ya.
Bahwa mempertemukan ketiga capres itu tidak mudah.
Tetapi presiden lakukan.
Apa pun nanti persepsi dari publik, apa pun pandangan dari publik.
Harus dinilai sebagai sesuatu yang biasa, yang objektif penilaian dari publik yang orisinil.
Nah, saya melihat kemarin makan siang itu menjadikan mereka ya bertemu yang awalnya saling serang.
Yang awalnya katakanlah saling sindir, yang saling kritik di belakang layar.
Tapi ketika satu meja dalam sebuah meja makan, tentu ini dipertemukan persahabatan.
Dalam konteks untuk bisa bersaing di pilpres.
Saya meyakini mereka-mereka yang berjuang ya, para capres itu adalah negarawan-negarawan.
Termasuk Pak Jokowi juga negarawan.
Negarawan yang tidak mau gitu ya menjadikan Indonesia terpecah, maka mereka bersatu.
Oleh karena itu dalam konteks keberlanjutan ya semuanya sepakat saya yakin melanjutkan.
Pemerintahan Jokowi yang bagus.
Yang tidak bagusnya ya perlu dievaluasi seperti itu.
Mas Ujang, bisa jugakah pertemuan makan siang yang pertama kali ini dimaknai sebagai upaya awal
Presiden Joko Widodo untuk memastikan nanti siapa pun yang menang, transfer kekuasaan ini.
Dapat berjalan tanpa kendala.
Yang berarti kalau kita lihat kan transfer kekuasaan ini menjadi proses yang salah satu proses yang vital.
Ya, betul. Ada di mana masa transisi ya ketika presiden terpilih.
Misalkan kalau tiga poros ada dua putaran.
Kalau satu putaran menang misalkan di bulan Februari tanggal 14, akan kelihatan siapa yang akan unggul.
Tetapi kalaupun memang kan ada waktu yang lama.
Kalau satu putaran.
Misalkan di bulan Februari dan dilantik di bulan Oktober.
Ada jeda waktu yang lama dalam konteks transisi itu.
Maka di situlah sebenarnya pergulatan untuk memastikan peralihan kekuasaan berjalan baik itu.
Menjadi sangat urgent.
Nah, kalaupun misalkan putaran kedua, sampai putaran kedua, maka di bulan Juni kalau nggak salah.
Maka itu pun masih ada waktu Juni, Juli, Agustus sampai Oktober.
Dan di situ pun masih ada transisi, ada celah apa namanya ya apa namanya terjadinya.
Oleh karena itu tadi Pak Jokowi ingin punya legacy.
Ingin punya apa namanya katakanlah catatan baik ya dalam konteks menjaga demokrasi.
Agar menghasilkan tadi pemilu yang memang betul betul menghasilkan pemimpin yang tepat, yang baik untuk bangsa ini.
Oleh karena itu saya melihat ya masa transisi nanti perubahan kepemimpinan dari Pak Jokowi kepada presiden terpilih.
Memastikan bahwa itu berjalan dengan smooth.
Berjalan dengan baik.
Maka semua teman-teman media termasuk CNN TV Indonesia dan kita, saya pengamat gitu.
Punya kepentingan untuk menjaga kualitas demokrasi dan pemilu ini dengan baik begitu.
Jadi ini merupakan upaya untuk menjaga kondisi pra pemilu, saat pemilu hingga pasca pemilu ini stabilitas politiknya baik.
Seperti itu ya Mas ya?
Bisa dimaknai seperti itu?
Salah satu poin pertemuan itu.
Karena kita tahu bahwa banyak serangan serangan ya yang adu serangan ya antara ketiga poros.
Dan itu sudah menunjukkan kepada kualitas demokrasi yang tidak sehat.
Kadang-kadang serangannya juga kebablasan, cenderung menebar hoax.
Ini yang tidak boleh.
Oleh karena itu saya melihat pertemuan siang hari ini ya antara Pak Jokowi dengan ketiga baca pres itu menjadi penting.
Menjadi titik awal bahwa semuanya walaupun berbeda, walaupun ada di kubu pemerintah dan kubu oposisi.
Tetapi mereka punya semangat yang sama untuk bisa menjaga bangsa ini.
Untuk tetap bersatu.
Karena begitu pilpres ini misalkan berkonflik, chaos, terjadi polarisasi, perpecahan di masyarakat.
Sedangkan banyak persoalan persoalan bangsa yang tidak selesai.
Jadi saya melihatnya.
Pertemuan hari ini menjadi dasar gitu ya, tonggak dalam konteks menjaga pilpres agar berjalan aman, damai, dan tertib.
Saya melihatnya ke sana arahnya.
Dan kita harus membangun sebuah konstruksi narasi yang positif untuk menjaga pilpres agar tetap aman, damai, dan penuh kebahagiaan gitu.
Jangan sampai pilpres yang kali ini menghadirkan tiga poros, tiga capres dan cawapres, lalu terjadi sesuatu yang kita tidak inginkan.
Oleh karena itu kita mari jaga bersama-sama bangsa ini.
Jaga kualitas pemilunya, jaga kualitas demokrasinya.
Siapa pun yang keliru kita luruskan, kita kritik.
Tetapi siapa pun yang benar kita dukung.
Itu yang harus menjadi catatan kita dalam berdemokrasi.
Menjadi titik awal tonggak maupun dasar bahwa perbedaan apa pun yang terjadi dalam pemilihan umum Pilpres Pileg pada tahun 2024 ini justru menjadi bahan bakar yang konstruktif ya Mas ya.
Untuk persatuan Indonesia yang lebih baik ke depannya.
Kemudian yang menarik juga hari ini.
Yang diundang hanya bakal calon presidennya saja.
Tadi dari koresponden kami yang saat ini sedang bertugas di Istana Negara.
Kami sempat menanyakan kenapa wakil presidennya tidak diundang.
Menurut koresponden kami ini karena adanya kesejajaran calon presiden dengan presidennya.
Kemudian calon wakil presidennya nanti dengan Maruf Amin.
Saya sih melihat berbagi perannya.
Mungkin Pak Jokowi tidak mau.
Ambil peran semuanya.
Artinya bakal capres dan cawapres diambil dalam satu meja dengan Pak Jokowi.
Tentu ingin memberikan kewenangan keleluasaannya kepada Pak Ma'ruf Amin sebagai wakil presiden.
Juga punya hak yang sama untuk bisa makan siang, untuk berkumpul bersama bakal cawapres.
Saya rasa hal yang bagus ya kalau itu dilakukan.
Ya kalau kita cari sisi negatifnya pasti ada.
Tetapi saya melihat bahwa ini adalah ada peran antara presiden dan wakil presiden.
Punya kontribusi untuk saling bertukar pikiran antara presiden dengan baca pres dan wakil presiden dengan bakal calon wakil presidennya.
Jadi saya melihat bahwa ini adalah berbagi peran saja antara presiden dengan wakil presiden.
Bahwa kedua-duanya tadi ya punya keinginan, punya pesan mungkin ya.
Ada apa nama capres dan cawapres dilakukan oleh masing-masing begitu.
Baik, Mas Ujang Komarudin, pengamat politik Universitas Al Azhar Indonesia.
Jangan ke mana-mana karena saat ini CNN Indonesia Breaking News akan jeda terlebih dahulu.
Dan setelah ini kami akan berbincang kembali bersama pengamat politik dari Universitas Al-Azhar Indonesia.